Hari ini Masjid Istiqlal tidak menggelar sholat Jumat.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar menyatakan hal ini berlaku hingga dua kali Jumat yang akan datang.
Keputusan ini diambil sesuai dengan imbauan dari Presiden Joko Widodo dan juga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Serta dari Majelis Ulama Indonesia.
Nasaruddin menyebut hal ini merupakan upaya ataupun ikhtiar untuk mencegah penyebaran virus corona.
Pada hari ini, terutama setelah ada himbauan dari Bapak Presiden.
Diperkuat lagi kemarin sore dengan adanya himbauan dari Bapak Gubernur DKI Jakarta.
Ditambah lagi setelah kami komunikasi dengan imam-imam besar yang di sejumlah negara Islam.
Yang juga melakukan hal yang sama.
Maka barulah kami menetapkan bahwa hari ini untuk dua Jumat yang akan datang.
Masjid Istiqlal itu kita tidak menggunakannya untuk sholat Jumat.
Alasan objektifnya seperti tadi ada majelis, ada himbauan dari majelis ulama fatwanya.
Yang saya kira saya berharap semoga tokoh-tokoh umat Islam khususnya betul-betul membaca majelis.
Logikanya Majelis Ulama ini. Yang kedua juga himbauan Bapak Presiden dan Gubernur DKI Jakarta.
Ya, itu alasan objektifnya.
Terus yang kedua, kami juga mempelajari perkembangan yang terjadi di dunia lain, di dunia luar.
Termasuk misalnya yang kita kenal di Iran, Korea Selatan, dan juga terutama di Italia yang 2-3 hari terakhir ini sangat-sangat memprihatinkan.
Oleh karena itu, supaya mencegah agar jangan sampai hal itu terjadi di tanah air kita yang tercinta ini.
Maka kami selaku Imam Besar Masjid Istiqlal menghimbau.
Kepada seluruh umat Islam, ya, terutama yang berada di dalam wilayah-wilayah yang sangat banyak ya permasalahan ini, virusnya berkembang.
Maka sudah cukup alasan sesuai dengan dasar Majelis Ulama tadi untuk tidak melakukan pertemuan dalam keadaan berjamaah.
Termasuk di dalamnya adalah sholat Jumat, ya, termasuk juga sholat berjamaah subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Sementara itu, Masjid Cut Mutia di Jakarta Pusat juga tidak menyelenggarakan sholat Jumat. Namun Masjid Cut Mutia tetap terbuka bagi jemaah yang akan melaksanakan sholat fardu. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang saat ini berada di Masjid Cut Mutia, Jakarta. Selamat siang, Dika, tentang imbauan dari Presiden Jokowi juga Gubernur DKI Anies Baswedan tentang himbauan bahwa masyarakat hari ini diminta untuk terlebih dahulu.
Mendatangi Masjid Cut Mutia misalnya karena mengira tetap dilaksanakan sholat Jumat berjamaah di sana? Ya, selamat siang Hanum. Azan baru saja berkumandang di Masjid Cut Mutia, Menteng, Jakarta Pusat. Dan seperti yang di belakang saya, meskipun ibadah salat Jumat ditiadakan pada hari ini,
Tetapi jemaah masih datang ke Masjid Cut Mutia untuk melaksanakan ibadah sholat zuhur.
Dan jumlahnya pun bisa dikatakan tidak sedikit yang tetap melaksanakan ibadah sholat zuhur di Masjid Cut Mutia.
Yang memang biasanya selalu ramai, apalagi pada hari Jumat di keadaan yang normal sebelum adanya wabah COVID-19 ini.
Tadi saya berbincang.
Bersama dengan Abdul Majid, Ketua Dakwah Yayasan Masjid Cut Mutia, Menteng, Jakarta Pusat ini.
Yang menyatakan bahwa pihaknya mengikuti instruksi dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan juga mengikuti fatwa dari MUI nomor 14 tahun 2020.
Tidak melaksanakan ibadah salat Jumat selama 2 pekan, mulai pekan ini dan juga Jumat pekan depan.
Untuk memutus mata rantai ataupun juga mengurangi penyebaran COVID-19.
Yang sebagaimana kita ketahui di Jakarta sudah menjadi epicentral.
Dan jumlah penyebarannya cukup dikatakan cepat begitu dari hari ke hari.
Dari total 309 per data kemarin pada pukul 12, total kasus positifnya 200 lebih berada di Jakarta.
Dan instruksi Gubernur DKI Jakarta mengacu kepada adanya peningkatan kasus yang begitu cepat.
Untuk tidak melaksanakan ibadah salat Jumat selama 2 pekan.
Dan instruksi seperti ini pun sebenarnya bukan hanya
Ditujukan kepada umat muslim saja, tetapi juga kepada umat agama lainnya.
Untuk tidak melaksanakan kegiatan keagamaan yang mengundang banyak massa di dalam pelaksanaannya.
Dan pada hari ini juga tampak seperti yang bisa Anda saksikan.
Banyak pula jemaah yang bahkan tidak bisa masuk sampai ke dalam area masjid.
Dan mereka menggunakan alas yang mereka bawa dari rumah, baik koran ataupun juga sejadah.
Untuk menggelar ibadah sholat zuhur di Mutia.
Hal ini bukan berarti mereka tidak mengetahui adanya larangan untuk sholat Jumat pada 2 pekan.
Mulai pekan ini dan juga pekan depan, tetapi mereka pun mengaku tidak bisa meninggalkan ibadah sholat zuhur.
Seperti biasa di Cut Mutia ini.
Dan tadi pun sekitar 2 jam yang lalu saya meliput situasi di Masjid Istiqlal.
Di sana pun tampak masih ada beberapa orang yang serupanya belum mengetahui adanya larangan ibadah sholat Jumat selama 2 pekan.
Dari Gubernur DKI Jakarta ataupun juga dari fatwa MUI.
Meskipun begitu sudah ditegaskan baik oleh Imam Besar Istiqlal Nasaruddin Umar ataupun juga tadi Abu Hurairah, humas dari Masjid Istiqlal.
Yang menyatakan bahwa ibadah sholat Jumat ditiadakan sementara selama 2 pekan.
Meskipun begitu, azan tetap dikumandangkan, sholat lima waktu tetap diadakan.
Dan Masjid Istiqlal pun tetap terbuka bagi para pejalan kaki yang akan melaksanakan ibadah salat wajib.
Tapi hal itu tidak berlaku bagi jamaah yang menggunakan.
Menggunakan kendaraan bermotor atau membawa mobil karena memang tidak bisa masuk ke Masjid Istiqlal.
Dikarenakan tengah adanya renovasi. Selain itu pun juga memang diketahui ada larangan untuk berkumpul dalam jumlah yang besar.
Lalu bagaimana dengan sholat wajib tapi berjamaah seperti ini misalnya?
Kalau di Masjid Istiqlal sebenarnya ada semacam imbauan untuk tidak melaksanakan sholat berjamaah.
Dan jika pun itu harus dilakukan, maka jumlahnya tidak boleh lebih dari 15 orang.
Dan safnya harus direnggangkan atau tidak boleh berdekatan untuk mengikuti protokol social distancing.
Guna mempersulit penyebaran COVID-19.
Dika, sedikit saja, kalau yang terjadi di Cut Mutia sekarang mungkin apakah ada seperti rencana cadangan yang dimiliki oleh pengurus masjid?
Saya melihat bagaimana ini masyarakat tetap.
Harus ingin melaksanakan ibadah wajibnya.
Apakah tidak ada seperti pembagian beberapa kloter sehingga menghindari jamaah ini bertempelan begitu dekat seperti sekarang, Dika?
Iya, Hanum, tadi saya mewawancara Abdul Majid yang menyatakan bahwa pihaknya tidak bisa membatasi kedatangan dari jamaah untuk melaksanakan ibadah sholat.
Terutama sholat wajib seperti sholat zuhur kali ini.
Dan meskipun begitu mereka
mengimbau kepada jemaah untuk tetap melakukan social distancing atau merenggangkan saf ketika melaksanakan sholat.
Meskipun faktanya Hanum, kita bisa lihat satu orang ke orang lainnya tampak sangat berdekatan.
Ini memang sangat dilematis posisinya atau situasinya.
Di satu sisi kita harus menjaga kesehatan dan juga mencoba untuk menghindari penyebaran virus COVID-19 di Jakarta yang meningkat dengan sangat masif.
Tetapi di sisi lain juga ada.
Ibadah keagamaan yang tentu dari pribadi ke pribadi orang lain sangat sulit untuk ditinggalkan begitu, Hanum.
Tetapi kalau dari pihak Masjid Cut Mutia sendiri memang sampai saat ini belum ada imbauan untuk membatasi ataupun juga melakukan pembagian-pembagian kloter bagi jamaah yang datang ke Masjid Cut Mutia di kawasan Menteng, Jakarta Pusat ini, Hanum.
Baik, Dika, karena niatnya baik untuk beribadah, semoga tidak ada penularan apa pun di sana.
Anda juga tetap jaga kesehatan. Dika, terima kasih atas laporan Anda.